Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan penertiban pasar ikan Penjaringan Jakarta Utara akan tetap dilakukan.
Walau sempat diwarnai kericuhan antara warga yang menolak penggusuran dan juga aparat.
Penertiban tetap dilakukan karena lokasi tersebut merupakan tanah milik negara.
Kamu lihat dong sejarahnya. Kapan mereka mulai jarah itu? Ketika akuarium dipindahkan ke Ancol.
Itu tanah negara loh. Ketika pindahan akuarium dijarah.
Ketika kita bangunin pasar buat nampung mereka, dijarah juga, didudukin buat rumah, dibongkar jadi rumah.
Nah, kalau Anda mau rusuh ya saya serahkan pada aparat.